Pertandingan putra Maluku Ruben Manakane melawan petinju Pertsnamung Sit Saitong dari Thailand.
Menjadi partai utama pertandingan yang digelar di Balai Sarbini, Jakarta, Sabtu malam.
Ruben berusaha mempertahankan sabuk WBA di kelas 55,3 kg sekaligus merebut sabuk WBC Continental dari petinju Thailand.
Tampil agresif dari ronde awal, Ruben berusaha memecahkan pertahanan dari petinju Thailand yang sangat rapat.
Dan pada ronde 9, pukulan kombinasi hook dan straight berhasil menyudahi perlawanan jagoan tinju dari Thailand.
Dengan kemenangan TKO tersebut, sabuk WBA Asia dan sabuk WBC Continental berhasil disatukan pria kelahiran Ambon 24 tahun silam ini.
Kemenangan Ruben ini diraih di tengah lesunya industri tinju profesional dan minimnya pertandingan di Indonesia.
Pertandingan ini sendiri dipromotori Martin Daniel yang bersama beberapa promotor lain mulai rajin menggelar pertandingan rutin.
Bekerja sama dengan Garda.
Republik Indonesia, ini merupakan kali keempat pertandingan yang bertajuk Jakarta Big Fight ini digelar.
Ini pertandingan ini kita dalam sejarah tinju profesional Indonesia.
Kita melakukan kegiatan pertandingan di partai terbanyak.
Dari sudut biru, pria kelahiran Nantinya ada kejuaraan nasional satu partai, kejuaraan.
Mantan Ketua Komisi Tinju Indonesia AM Hendropiono.
Berharap event ini sering dilakukan.
Ini untuk memicu semangat petinju dan dapat menghasilkan lagi juara tinju dunia baru untuk Indonesia.
Dalam pertandingan ini, sebanyak 42 petinju hadir unjuk kebolehan.
Mulai dari kategori.
Pertandingan perbaikan peringkat nasional.
Sampai sabuk internasional WBA Asia dan WBC Continental.
Muhammad Rizata, Jakarta.